Ya, pemerintah telah memastikan tidak akan memulangkan sebanyak 600 lebih warga negara Indonesia ex-ISIS.
Yang kini berada di Suriah melalui sambungan telepon.
Kami sudah terhubung dengan Menko Polhukam Mahfud MD untuk mengetahui informasi lebih lengkapnya.
Selamat malam, Prof Mahfud, terima kasih sudah bergabung bersama kami malam ini.
Selamat malam, Aldi, Hawari.
Prof, bisa Anda kembali jelaskan kepada kami bagaimana sebetulnya proses pertimbangan pemerintah.
Sehingga akhirnya mengetok palu tidak akan menerima kembali WNI ex-ISIS yang saat ini berada di Suriah.
Begini ya, adanya FTF ya, Foreign Terrorist Fighters itu atau kombatan teroris itu.
Itu adalah fakta yang diyakini keberadaannya.
Karena kita mendapat angka-angka itu dari berbagai sumber meskipun tidak sama jumlahnya, ada dari BIN,
Jadi kita juga punya.
Dari BIN itu banyak, dari BNPT banyak, dari BAIS banyak, kemudian dari CIA, kemudian dari ICRC itu juga banyak.
Lalu diyakini itu ada.
Minimal kemudian kalau mengacu yang CIA itu ada 8.
Sesudah diteliti ternyata 150 itu double tulis gitu ya.
Sehingga yang ada.
dari enam ratus delapan puluh sembilan itu dua ratus delapan puluh delapan
Itu ada identitas dirinya.
Kemudian 401, 401 itu tidak ada identitasnya.
Tapi itu dipercaya sebagai warga negara Indonesia karena dari wajah dan bahasanya dan pengakuannya.
Nah, kemudian apa pertimbangannya?
Pertimbangan kita adalah hukum yang paling tinggi.
Hukum yang paling tinggi itu bunyinya.
Dalam bahasa asli itu.
Keselamatan rakyat banyak itu adalah hukum yang tertinggi.
Keselamatan rakyat itu lebih tinggi kedudukannya daripada konstitusi.
Karena konstitusi itu dibuat untuk keselamatan rakyat.
Nah, untuk menyelamatkan rakyat itu karena berbagai tafsir untuk menyelamatkan rakyat itu banyak.
Maka pemerintah yang mengambil keputusan untuk menyelamatkan rakyat banyak ini tidak boleh dipulangkan.
Bahwa ada yang berbeda pendapat itu.
Nah, di atas tafsir-tafsir itu adalah keselamatan rakyat yang
Dan yang berhak menentukan keselamatan rakyat itu untuk mengambil keputusan adalah pemerintah yang sah.
Nah, itulah sebabnya lalu kita mengambil keputusan.
Ya, Prof. Mahfud.
Apakah dengan begini artinya menutup kemungkinan mereka bisa diadili di dalam negeri?
Ataupun mereka dengan cara apa pun termasuk dideportasi oleh negara di sana untuk kembali ke Indonesia begitu?
Ya bisa saja.
pokoknya kita akan menutup kemungkinan
Menolak mereka pulang.
Tidak mungkin diadili di dalam negeri kecuali mereka masuk secara ilegal melalui rembesan.
Karena begini ya, pemerintah yakin dari data dan informasi yang ada.
Mereka yang mengaku membakar paspor itu sebenarnya tidak membakar paspor.
Karena mereka menyimpan paspornya dan diam-diam akan masuk ke Indonesia untuk tugas suci yang disebut jihad itu.
Nah, oleh sebab itu kalau mereka masuk.
Sesudah kita menyatakan tidak boleh pulang.
Kok masih masuk ya tangkap, diadili dengan undang-undang yang berlaku di Indonesia.
Kan tidak boleh masuk sembarang kalau sudah ditangkal gitu.
Dan itu mungkin tidak orang masuk.
Mungkin saja dari 288 itu ditambah dengan 400.
Itu kan bisa saja nanti masuk lewat negara ketiga.
Yang tidak usah pakai visa misalnya.
Dia minta visa ke Singapura.
Dari Singapura masuk ke Indonesia kan tidak perlu visa.
Anda datang ke sebuah negara di Afrika yang dibebaskan visa masuk ke Indonesia.
Anda datang ke sana, teroris itu datang ke sana.
Lalu datang ke Indonesia tidak usah pakai visa.
Nah, itu namanya rembesan.
Rembesan itu yang mungkin saja terjadi.
Karena kita tidak tahu mana yang mereka masih pegang paspor atau tidak.
Kita meyakini mereka tidak membakar kan.
Mereka masih punya.
Nyimpen lalu masuk begitu saja kan bisa.
Ya, Prof Mahfud, jika pembakaran paspor ini hanya sebuah propaganda,
Lalu mereka tetap memiliki paspor Indonesia.
Apakah dengan adanya langkah penolakan oleh pemerintah ini
Artinya pemerintah secara tegas juga sudah mencabut kewarganegaraan mereka.
Para WNI ex ISIS yang saat ini berada di sana?
Untuk saat ini keputusan pertamanya bukan mencabut kewarganegaraan.
Karena asumsi kita tuh apa namanya harus dilakukan dengan.
Sekarang mereka yang sudah teridentifikasi ini.
Paspornya diblokir, dicabut paspornya.
Artinya paspor yang dimiliki dianggap tidak sah.
Jadi hingga saat ini pemblokiran paspor tersebut dilakukan ya.
Nama-nama yang apa namanya 288 ditambah 401 yang ada namanya.
Tetapi tidak ada nomor paspornya, ada nomor paspornya.
Tidak ada alamatnya, gitu-gitu tuh tidak jelas yang 400.
Tapi semuanya sekarang sudah diserahkan ke Menkumham itu untuk diblokir.
Ya, Prof Mahfud, kemudian timbul pertanyaan.
Bagaimana dengan mereka yang masih dikategorikan anak-anak?
Ataupun wanita dan juga lanjut usia di sana.
Apakah ada terbuka kemungkinan mereka akan diperbolehkan kembali ke Indonesia?
Yang eksplisit disebutkan anak-anak di bawah 10 tahun dan yatim piatu.
Anak-anak yatim piatu.
Jadi bukan anak-anak saja.
Tetapi anak yatim piatu.
Karena ada anak-anak hanya yatim tapi tidak piatu, itu tidak boleh.
Ada anak yang apa namanya, ada yatim piatu tapi udah tua.
Kayak kamu mungkin Anda punya ayah ibu sudah atau kakek kakek gitu kan.
Itu yatim piatu juga.
Tapi bukan anak, tidak boleh pulang juga.
Ya, Prof Mahfud, kemudian nantinya proses deradikalisasi bagi mereka.
Begitu diperbolehkan kembali ke Indonesia.
Tadi yang Anda katakan anak-anak yatim piatu, bagaimana Prof?
Ya, itu sudah disiapkan.
Bagian dari apa yang keputusan pemerintah itu yang diumumkan kan hanya tiga ya.
Satu, tidak boleh pulang.
Dua, untuk melindungi segenap rakyat yang banyak.
Yang ketiga mendata.
Nah, keputusan pemerintah yang lainnya banyak tuh, ada 6 lembar ya.
Tetapi itu kan tidak diumumkan, termasuk pertanyaan Anda itu tadi.
Soal deradikalisasi, tentang penyimpanan.
Kalau terjadi apa namanya, terjadi rembesan masuknya diletakkan di mana, deradikalisasinya di mana.
Itu tidak. Sudah ada di keputusan pemerintah yang sifatnya masih tertutup.
Baik, Prof. Mahfud, kami tunggu mungkin nanti bagaimana kebijakan terbaru.
Terkait dengan beberapa kemungkinan yang masih diperbolehkan pulang ini.
Anak-anak yatim piatu tadi Anda katakan.
Terima kasih Prof Mahfud MD, Menko Polhukam Republik Indonesia.
Sudah bergabung bersama kami malam ini. Selamat malam.